Antrian panjang demi mendapatkan jatah sebungkus makanan ringan gratis.
Dalam acara Pesta Rakyat yang digelar di halaman Monas Gambir, Jakarta Pusat.
Sontak membuat seorang ibu marah-marah.
Dengan terus meracau, wanita ini terus meluapkan emosinya kepada panitia.
Karena ditolak saat sudah berada di barisan paling depan.
Pembagian makanan ringan di acara Pesta Rakyat ini.
Dihadiri ribuan warga yang rela antre dan berdesak-desakan.
Demi mendapatkan satu bungkus makanan ringan gratis.
Dengan berbekal kupon, warga yang kebanyakan kaum manula.
Dan wanita yang membawa anak harus saling dorong.
Akibatnya tak sedikit warga yang terhimpit dan nyaris terjatuh.
Bagian udah nyampe depan, nggak boleh di stop kan? Kalau begini nggak usah dikasih kupon begini. Namanya begini nggak boleh, nggak susah ngantrinya. No, orang udah ribuan no. Suruh mundur satu-satu begini, satu baru dapat, mana bisa begitu. Orang udah ribuan orang, bukan udah nyampe depan kan udah kedesek-desek, udah kegencet-gencet.
Giliran sampai depan kan nggak boleh. Ikut antrian, cuma saya pos saya aja. Udah, tapi udah dapat, Bu? Belum, pos saya belum keluar dari tadi. Mana anak kecil? Ibu datang ke sini dalam rangka apa nih, Bu? Hah? Pesta rakyat sih kan katanya.
Paket makanan ringan gratis berisi risol, pastel, dan air mineral ini.
Sengaja dibagikan panitia kepada pengunjung yang menghadiri acara Pesta Rakyat di Monas.
Pesta yang diselenggarakan Forum Untukmu Indonesia itu.
Diisi berbagai pertunjukan seni dan budaya hingga Sabtu sore.
Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.